Maju itu kan banyak pertanyaan dan saya katakan hari ini bahwa saya maju Gubernur Jawa Barat.
Saya ke sini pertama ingin silaturahmi dengan Bapak Haji Dedi Mulyadi.
Yang keduanya mungkin kami dari Bandung Barat mewakili dari warga ingin sekali Bapak Haji itu menjadi gubernur di Jawa Barat.
Yang intinya mungkin kami di sini menginginkan ke depannya yang menjadi bapak kami semua adalah orang-orang yang benar-benar bijaksana dan mementingkan kepentingan masyarakat.
Di mana kita mengetahui sendiri sekarang pun bukan tidak bagus, karena kami ingin menginginkan yang lebih baik lagi untuk ke depannya.
Karena memikirkan kami itu bukan cuma kami yang sekarang mungkin usianya udah di atas.
Tapi untuk ke depannya anak cucu kami dalam pendidikan, lapangan kerja, juga usahanya mudah-mudahan saya berharap ke depannya Jawa Barat dipimpin oleh seorang yang namanya Bapak Haji Dedi Mulyadi.
Yang di mana kita sudah tahu pergerakan beliau dalam segi pembangunan kemanusiaan.
Sudah tidak diragukan lagi. Mungkin itu tujuan kami ke sini. Mohon maaf karena kami hanya.
Makanya kami berharap ke depannya kami bisa ditolong dengan permodalan yang mana UMKM ini sekarang kebanyakan terjerat dengan istilahnya yang namanya bank-bank liar lah gitu.
Mudah-mudahan ke depannya ketika Pak Haji menjadi bapak kami, menjadi sejahtera untuk semuanya.
Sosok Pak Dedi apa, seperti apa?
Yang saya tahu beliau itu sangat, pertama dari agamanya sudah tahu, kuatlah dia.
Keduanya dari segi sosialnya tidak diragukan karena memang saya mungkin tiap hari nonton YouTube-nya Pak Dedi dengan menolong seperti yang begini-begini itu udah tidak kita bisa ragukan lagi lah.
Kalau dihitung dengan jari tidak terhitung.
bapak dedy apa yang kamu ingin beri kepada orang orang yang sudah menonton
Sebenarnya kan saya tiap hari ini itu memenuhi undangan warga ya, hampir tiap malam seluruh jadwal itu udah full sampai bulan November itu.
Jadi secara umum itu adalah warga yang mengundang saya untuk hadir di berbagai acara.
Ada yang nikahan, ada yang nyunatin, ada yang hajat desa, ada yang hajat lembur.
Jadi memang antusiasnya sangat tinggi ya.
Saya tadi malam di Bandung Barat, tadi malam di Kabupaten Bandung, malam ini saya ke Bekasi.
Jadi hampir dan suasana seperti ini hampir terjadi di mana-mana.
Jadi kalau saya pergi, mobil berhenti, macet. Saya duduk, orang numpuk. Ya, sudah seperti itu.
Kan refleksi spontan warga hampir di berbagai tempat ya.
Barangkali mereka memiliki harapan agar ke depan itu jauh bisa menyempurnakan seluruh kekurangan yang terjadi saat ini di Provinsi Jawa Barat.
Ya, satu berucap terima kasih, dua saya semakin optimis.
Optimis bahwa ke depan akan semakin meningkatkan ukuran kita ini.
Saya memiliki optimis tren surveinya akan terus naik.
Karena kan publiknya belum mengetahui semua bahwa saya maju.
Kita tunggu saja dan saya yakin partai pasti mengambil posisi yang terbaik.
Sebagian warga tadi mengeluhkan apa atau aspirasinya?
Aspirasinya rata-rata pembangunan infrastruktur di desa.
MCK-nya masih banyak yang di sungai.
Masih banyak yang di selokan kecil depan rumah.
Itu korban, bukan korban lah, pelanggan Bank Emok sama bank kelilingnya sangat luar biasa.
Ini kan problem ekonomi yang harus segera dipecahkan, dicari solusinya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.